Ibu makan aja dulu, nanti saya yang bawa motor ibu ke tambal ban. Gimana, Bu?
Oh, nggak usah, Mas. Saya ngerepotin, nggak usah.
Nggak apa-apa, Bu. Bentar, Bu, ya. Oke.
Nih Bu, sebagai jaminan mendingan Ibu pegang kunci saya aja.
Oh, enggak ah. Enggak apa-apa, Bu. Nih, pegang aja, Bu. Nanti saya bawa motor Ibu ya.
Ini beneran, Mas? Iya, nggak apa-apa, Bu. Ibu makan aja ya.
Oh ya udah, makasih banyak ya, Mas. Iya.
Zaman begini masih ada aja anak ganteng baik kayak gitu ya.
Kayaknya bengkel juga masih jauh.
Iya, tadi Boy bilang dia tiba-tiba keinget kalau Haikal mau sini.
Terus dia pikir, wah jangan-jangan ada aku di sini. Terus dia telepon deh.
Kal, kita harus ke rumah Boy sekarang nih. Kita harus pastiin kalau Boy itu beneran.
Udah jadian atau belum sama Angel?
Gak penting ya, gue gak peduli.
Lah, kenapa gitu?
Ya gue gak peduli lagi sama urusan Boy.
Mau dia pacaran kek, mau kenapa kek?
Tuh anak kesurupan apaan ya?
Kayaknya tuh anak lagi marah sama.
Boy, boy. Lu dapet loan kroco gitu aja kesusahan.
Ayo. Ini tuh baru awal, tau gak?
Ujung-ujungnya itu pasti sama.
Banyak bacot lu ya.
Kita cabut aja yuk.
Air putih mineralnya, Den.
Ini STM, Dan.
Susu telur.
Ya bener baik.
BTW, lo udah sempet nanyain belum ke Boy?
Emang bener ya Boy jadian sama Angel?
Soalnya waktu itu pas gue liat HP-nya Boy, gue liat sendiri kok.
Apa sih itu gambar gak jelas aja.
Lo tuh apaan sih?
Ternyata beritanya fix.
Gue jadian sama Ian. Emang udah tahu semua orang.
Enggak, bukan itu.
Boy sama Angel udah jadian.
Mereka resmi pacaran.
Lo tau dari mana?
Gue dengar dari sahabatnya Boy sendiri.
Gue denger dari Haikal.
BTW, lo udah sempet nanyain belum ke Boy?
Emang bener ya Boy jadian sama Angel?
Soalnya waktu itu pas gue liat HP-nya Boy, gue liat sendiri kok.
Dia bilang dia lihat.
Dan katanya Haikal udah baca message-nya Boy sama Angel.
Tuh kan ini tuh udah jelas banget.
Jelaskan, Re.
Maaf ya gue mesti cerita ini ke lo.
Awalnya juga gue gak nyangka banget bakal kayak gini, tapi.
Biar dia bisa mikir.
Perasaan cewek seenaknya.
Pokoknya kita harus ngasih Boy pelajaran.
Ibu motornya kenapa?
Bannya kempes, Mas.
Tambal ban masih jauh ya, Mas?
Jauh. Ibu udah makan belum?
Emang kenapa, Mas?
Nah, gini aja, Bu, mendingan ibu makan aja dulu, nanti saya yang bawa motor ibu ke tambal ban.
Nggak usah, Mas. Saya ngerepotin, nggak usah.
Gak apa-apa, Bu. Bentar, Bu.
Ya. Oke. Ah, ini Bu, sebagai jaminan mendingan Ibu pegang kunci saya aja.
Oh, enggak ah.
Nggak apa-apa, Bu. Nih, pegang aja, Bu.
Ini beneran, Mas?
Oh ya udah, makasih banyak ya, Mas. Iya.
Zaman begini masih ada aja anak ganteng baik kayak gitu ya.
Kayaknya bengkel juga masih jauh.
Ya Allah, semoga Engkau balas kebaikan anak ganteng itu.
Gue bikinin lo makanan.
Ah, bagus ya namanya ya.
Makasih ya.
Mau gue suapin? Sini gue suapin.
Gak usah, gak usah.
Nanti gue makan sendiri.
Aja.
Gue ada urusan.
Kok dia malah keluar sih?
Ya nggak dimakan dong.
Yaudah deh, gak apa-apa.
Dan gue yakin banget.